Lengkap kita sapa jurnalis Kompas TV Nanda Aprilia di Mapolsek Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Nanda, hingga saat ini bagaimana hasil penyidikan polisi dan apakah polisi telah mengetahui dari motif pembunuhan tersebut?
Juno, tadi sekitar pukul 11 siang sudah digelar press release gabungan dari pihak Polres Jakarta Utara dan juga Polsek Kelapa Gading.
Di mana tadi untuk press release ini dipimpin oleh Kapolres Jakarta Utara yakni Kombes Gideon Arief.
Kemudian ada beberapa hal baru tadi disampaikan seperti halnya adanya dugaan upaya pengguguran oleh korban dan juga pelaku.
Untuk lebih jelasnya, Juno, sudah bersama dengan saya Kapolsek Kelapa Gading, yakni Kompol Maulana Mukarom.
Kita akan berdiskusi dan juga akan mengungkapnya secara detail. Selamat siang, Bapak.
Oke, Pak, untuk pertanyaan pertama.
Tentu adalah terkait penyebab kematian wanita hamil ini. Sebenarnya karena apa, Pak?
Dapat kami jelaskan di sini ya Mbak.
Berawal dari penemuan jasad wanita di salah satu ruko di Jalan Boulevard Kelapa Gading.
Unit Reskrim Polsek Kelapa Gading melakukan olah TKP beserta tim Iden Polres Metro Jakarta Utara.
Setelah kita melakukan olah TKP, unit reskrim.
Polsek Kelapa Gading melakukan serangkaian penyelidikan serta menganalisa bukti-bukti yang kami dapati.
Seperti CCTV, lalu digital forensik, dan lain-lain ya Pak.
Nah, di sini kami menemukan entry point.
Entry point dari kasus penemuan jasad wanita di salah satu ruko di Kelapa Gading.
Bahwa korban ini dalam
Posisi yang sedang mengandung atau hamil.
Kurang lebih 4 bulan.
Dan sesuai analisa digital forensik beserta hasil analisa kita CCTV,
Yang bersangkutan ini komunikasi terakhir bertemu oleh salah satu.
Di situlah kita melakukan serangkaian penyelidikan dan pengejaran di Lampung.
Lalu saksi-saksi kita lakukan pemeriksaan mendalam.
Di situ tergambar bahwa ada kejadian.
Ada kejadian pada saat korban dan pelaku ini berangkat ke Jakarta.
Ada kejadian proses kesepakatan bahwa kandungan ini digugurkan lah.
Korban mengalami pendarahan yang hebat.
Dalam proses perjalanan dari Lampung sampai ke Jakarta.
Sampai di hari Sabtu.
Tepatnya pukul.
Sebelum tersangka ini keluar atau pergi ke Lampung.
Korban ini pendarahan hebat.
Pendarahan hebat, namun dibiarkan malah handphonenya dirampas.
Jadi kalau tadi pertanyaannya apa penyebab dari kematian dari korban ini?
Kita juga sedang melakukan pendalaman dari ahli lab forensik.
Dengan kejadian yang alat bukti yang kita ada.
Memang apa namanya di sini.
Ada kelalaian dari tersangka.
Berarti motifnya apa Pak secara garis besarnya?
Untuk saat ini motifnya.
Jadi tersangka ini menutupi.
Apa namanya, hubungan gelapnya seperti itu.
Ada suami dan 3 anak seperti itu.
Oke, berarti artinya ada upaya untuk menggugurkan begitu ya.
Dan posisinya ketika ditemukan korban ini sudah tidak mengandung atau seperti apa, Pak?
Ya, ini kita lagi, tadi kami jelaskan bahwa kami juga sedang menunggu hasil dari ahli.
Sedang melakukan pengecekan serta menganalisa.
Atau alat bukti yang kami punya, penyidik punya itu bahwa.
Memang yang korban ini.
Hamil dan pada posisi pada saat ditemukan itu memang mengalami pendarahan hebat.
Dan di berita acara memang tertuang keterangan dari tersangka bahwa memang betul.
Seperti alat bukti atau saksi-saksi yang kami lakukan pemeriksaan.
Bahwa memang korban ini sedang mengandung 4 bulan seperti itu.
Oke, baik. Terima kasih Pak Maulana atas informasinya.
Itu tadi Juno, serangkaian kronologi ataupun juga motif sementara yang memang dikantongi oleh pihak kepolisian.
Yang di mana tadi sudah dijelaskan oleh Kapolsek Kelapa Gading sendiri.
Bahwa pihak yang sampai dengan saat ini masih menyelidiki.
Masih terus mencari tahu, apalagi juga penyebab kematian ditambah dengan apakah ada tersangka lain atau tidak.
Jadi sementara itu bisa disampaikan, Juno, kembali studio.
Baik, terima kasih rekan Nanda Aprilia dari Mapolsek Kelapa Gading, Jakarta Utara.